Informasi pertama di Sapa Indonesia Malam, Saudara.
Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengaku kesal dengan pengkritik pemerintah.
Luhut menyebut jika kritik jelek terus diberikan, lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Bahkan banyak negara yang mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Salah satunya Kenya yang meniru kebijakan Jokowi terkait e-katalog.
Luhut menambahkan, memberi kritik membangun, jangan kritik semua yang jelek.